Pemanfaatan energi matahari untuk tenaga listrik memang belum menjadi pilihan bagi masyarakat di perkotaan seperti Jakarta maupun di seluruh Indonesia.
Kini energi surya mulai populer dan banyak dimanfaatkan. Simak liputannya berikut ini.
Sudah lebih dari 3 tahun SMP Negeri 19 Jakarta tidak sepenuhnya bergantung pada listrik dari pembangkit milik PLN.
Instalasi panel surya di SMP Negeri 19 berada di atas dak masjid sekolah.
Pemasangan panel surya ini merupakan proyek percobaan dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan Kementerian ESDM tahun 2013 lalu.
Penggunaan panel surya ini telah mengurangi tagihan listrik sekolah hingga 8 juta rupiah setiap bulan.
Panel surya tersebut juga berperan dalam proses edukasi potensi energi baru terbarukan.
Praktis iya, murah iya, memang luar biasa.
Andai kata di sekolah kami ini sudah semuanya pakai, itu luar biasa.
Harapan kami jelas anak-anak harus berubah, berubah mindset tadi dari tenaga listrik ya menjadi tenaga surya.
Karena kita kalau Surya itu kan di mana saja ada kan gitu.
Penggunaan energi surya di Indonesia sebenarnya sudah dirintis sejak tahun 80-an.
Akan tetapi penerapan dan pengembangannya seolah jalan di tempat dengan alasan mahal dan sulit.
Kondisi tersebut mulai berubah pada awal tahun 2000.
Pabrik pembuat sel surya mulai bermunculan.
Kini, terdapat 10 pabrik perakitan modul surya dengan kapasitas produksi 100 MW per tahun.
Sebenarnya produksi lokal tenaga surya ini mulai berkembang sekitar 5-10 tahun yang lalu lah.
Apa namanya, krisis minyak, harga minyak sampai 100 US dollar per barel itu ya.
Orang makin menyadari kebutuhan.
Tenaga surya ini makin tinggi.
Harus ada energi alternatif selain daripada BBM.
Di perkotaan sendiri sebenarnya mulai tumbuh ya.
Tahun yang lalu saya kira itu mulai tumbuh.
Sebagian karena mulai tumbuh lifestyle di perkotaan untuk menggunakan green energy.
Krisis energi fosil global tentu positif bagi perkembangan energi baru terbarukan di tanah air, seperti energi surya.
Saat ini sekurangnya 80 megawatt energi surya sudah terpasang di seluruh Indonesia.
Pemerintah juga menawarkan pembangunan pembangkit energi surya berkapasitas 150 MW kepada swasta.
Targetnya, pada 2025 mendatang, 1 juta atap rumah akan menggunakan panel energi surya dengan kapasitas mencapai 1 gigawatt.
Harga bukan lagi menjadi alasan, karena kebutuhan energi bersih dan terbarukan semakin meningkat.
Apalagi selisih harga antara energi listrik PLTU.
Dengan panel surya hanya sekitar 5 sen dolar per kWh.
Mungkin prediksi saya di dalam 5 atau 10 tahun ke depan itu perbedaan dengan PLTU itu semakin kecil.
Walaupun mungkin belum sampai dengan sama ya, tapi semakin kecil.
Apakah saya mau bermodal sedikit memasang fotovoltaik, tapi kemudian saya bisa mengurangi konsumsi listrik saya.
Tidak bisa semua ya.
Konsumsi listrik saya dari PLN.

Bisa lebih, mungkin tidak berhemat, tetapi setidaknya ikut melestarikan lingkungan karena tidak menggunakan listrik yang kotor.
Tantangan terbesar perkembangan energi baru terbarukan adalah regulasi.
Pemerintah perlu mendorong masyarakat untuk menggunakan energi bersih agar target nasional 6,5 gigawatt energi baru terbarukan dapat tercapai secepatnya.
Sehingga Indonesia tidak lagi bergantung pada energi fosil.
Yogi Tujuliarto, Jakarta.